Malam. Doa ini digelar di depan kantor Balai Kota Malang. Dalam aksi doa ini juga mereka menuntut peristiwa ini diusut tuntas dan transparan.
Aksi doa bersama juga digelar supporter Persija.
Puluhan Jakmania dari berbagai wilayah berkumpul di Pondok Betung, Tangerang Selatan.
Untuk memanjatkan doa kepada korban tragedi Kanjuruhan.
Tangis mewarnai doa lintas agama yang digelar Aremania dan Aremanita.
Untuk korban tragedi Kanjuruhan. Acara yang selanjutnya.
Aksi doa untuk korban tragedi Kanjuruhan ini digelar pada Rabu malam.
Di depan kantor Balai Kota Malang.
Selain doa, Aremania dan Aremanita ini juga menggelar aksi tabur bunga di jalanan.
Mereka juga menuntut kasus ini untuk diusut tuntas secara transparan.
Kalau sampai ada yang menyembunyikan dan terselubung fakta-fakta di lapangan.
Jangan salahkan kita.
Ada keputusan Bapak Presiden kita dengan keras akan disuruh mengusut tuntas persoalan ini.
Ada Pak Kapolri, ada Panglima, ada Pak Mahfud. Baiknya kita sabar, kita menunggu.
Aksi doa bersama juga digelar puluhan Jakmania atau supporter Persija.
Di Pondok Betung, Tangerang Selatan, Rabu malam.
Puluhan pendukung yang datang dari
Sejumlah wilayah seperti Jakarta, Bekasi, serta Depok ini secara khusus.
Memanjatkan doa dan melantunkan ayat suci Al-Quran.
Kegiatan yang digagas sebagai bentuk solidaritas antar sesama pendukung sepak bola ini.
Juga sebagai pernyataan sikap prihatin.
Atas terjadinya peristiwa yang mencoreng dunia sepak bola tanah air.
Puluhan mahasiswa di Banyuwangi, Jawa Timur, Rabu malam menggelar doa bersama.
Menyalakan lilin di halaman Universitas 17 Agustus.
Mereka juga meminta Kapolri agar tidak hanya mencopot jabatan Kapolres Malang saja.
Tapi juga mencopot Kapolda Jatim, Irjen Pol Niko Afinta dari jabatannya.
Pencopotan ini sebagai bentuk tanggung jawab akan tindakan represif.
Dari pihak kepolisian yang telah menewaskan ratusan korban.
Mendukung penuh sikap Aremania yang membentuk tim khusus untuk mengusut.
Tuntas tragedi Kanjuruhan.
Kemudian yang kedua, mendukung Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo.
Atas pencopotan terhadap Kapolres Malang AKBP Ferli Hidayat.
Kemudian yang ketiga, kami mendesak kepada Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo.
Untuk mencopot Kapolda Jawa Timur Irjen Niko Afinta.
Sebagai buntut tragedi Kanjuruhan.
Mereka juga berharap agar seluruh supporter klub sepak bola di Indonesia.
Bisa bersatu dan meninggalkan egoisme.
Agar tak saling berseteru.
Tim Liputan CNN Indonesia.